Presiden Joko Widodo buka suara soal dirinya yang tidak diundang ke Rakernas PDI Perjuangan 2000.
Jokowi meminta urusan soal undangan Rakernas ditanyakan langsung ke PDI Perjuangan selaku pengundang.
Sebelumnya, Ketua DPP PDI Perjuangan Djarot Saiful Hidayat menyebut tak mengundang Presiden Jokowi dan Wapres dalam Rakernas kali ini.